Beragam kudapan khas Jawa Barat kerap menjadi buah tangan.
Salah satunya kolontong.
Meski tidak sepopuler penganan ringan lain,
Di Desa Wisata Cibuluh, Subang, Jawa Barat.
Kolontong menjadi sumber pendapatan.
Sedikitnya 40 tempat produksi rumahan penganan tradisional ini.
Tersebar di desa tersebut.
Sejak 1987, mulai membuat kelontong dengan racikannya sendiri.
Kolontong bertekstur renyah mirip opak.
Kolontong berbahan baku ketan putih matang.
Yang diberi gula merah dan gula pasir.
Adonan kolontong ditumbuk hingga halus dengan cara tradisional.
Kemudian digiling dan dijemur sampai kering.
Hingga mengembang dan matang kecoklatan.
Kolontong matang kemudian dilumuri gula aren cair.
Proses pembuatan secara tradisional selalu diutamakan.
Demi menjaga kualitas rasa.
Dalam sehari lebih dari 600 buah kolontong dibuat.
Untuk dijual dalam kemasan kecil.
Seharga Rp10.000.
Selain untuk oleh-oleh, kolontong laris diburu konsumen saat Lebaran.
Karena makanan ringan ini kerap disajikan pada momen silaturahmi.
Mungkin rasa atau pembuatannya agak lebih natural gitu.
Iya, tradisional gitu kan.
Kadang-kadang orang yang sukanya yang tradisional gitu.
Kolontong bisa menjadi pilihan oleh-oleh Anda.
Untuk keluarga di rumah saat berkunjung ke Subang.